Berikutnya, pemecahan rekor di cabang olahraga angkat besi Asian Games 2022 oleh atlet Korea Utara terus berlanjut hingga Senin.
Sementara juara Olimpiade 2021 Tokyo, Chu Tzu-ying, berhasil menambah medali emas dari cabang trampolin untuk tuan rumah Tiongkok.
Atlet angkat besi Korea Utara Kim Il-gyong memecahkan rekor dunia pada Senin dalam perjalanannya meraih emas di kelas 59 kg putri.
Ia berhasil mengangkat barbel seberat 111 kg dalam angkatan snatch yang melampaui rekor 110 kg yang dicetak oleh juara Olimpiade asal Taiwan, Kuo Hsing-chun pada 2012.
Atlet berusia 20 tahun ini menjadi atlet angkat besi wanita ketiga di negara Asia Timur yang masuk dalam buku rekor dunia di Hangzhou.
Pemecahan rekor angkat besi oleh Kim Il Gyong menjadi pemecahan rekor ketiga oleh atlet Korea Utara dalam Asian Games 2022.
Di mana sebelumnya pada Sabtu, Ri Song-gum dan Kang Hyong Yong mencetak rekor peraih emas masing-masing di kelas 49 kg dan 55 kg.
Masih pada Senin, atlet trampolin Tiongkok juara Olimpiade 2021 Tokyo Zhu Xueying berhasil meraih medali emas usai mengalahkan rekan senegaranya.
Hu Yicheng dengan penampilan akrobat udara yang spektakuler.
Masih di hari yang sama, Jepang menyapu bersih gelar triathlon dengan membawa medali emas.
Campuran usai sebelumnya mengungguli Tiongkok di nomor individu putra dan putri.
Sementara di nomor balap kano, Tiongkok mendominasi hari pembukaan lomba ini dengan mengklaim 4 dari 6 medali emas yang ditawarkan.